Video berdurasi 12 detik viral di media sosial terkait jasad pasien COVID-19 tercongkel bola matanya saat dibuka dari peti mati adalah berita bohong.
Video yang diunggah di media sosial ini berisi bahwa jenazah meninggal karena COVID-19 dengan kondisi kedua bola mata sudah tidak ada.
Video ini sudah dilihat lebih dari 400 ribu kali dengan 6.000 lebih komentar.
Menurut Dr. Abrar Kudah, PLT Direktur Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, jasad pasien berusia 49 tahun warga Desa Alas Tengah, Paiton, Probolinggo, Jawa Timur ini
Dinyatakan positif COVID-19 dan mengalami pecah pembuluh darah akibat stroke akut.
Saat di dalam peti, jasad mengalami livor mortis atau lebam mayat.
Bola mata yang dikabarkan hilang ternyata utuh dan terlihat kembali setelah dimandikan.
Kalau memang dia ada darah, informasi ada.
Darah dan lain sebagainya, pada saat itu pemulasaraannya tidak benar, pasti keluarga sudah protes dong dari awal gitu loh.
Kenapa saya katakan seperti ini? Karena di kamar mayat kami ini bisa dicek gitu.
Bisa juga dengan melewati pembuluh darah vena yang kemudian bercampur dengan arteri.
Arterinya keluar melewati pembuluh darah di mata dan lain sebagainya.
Bisa juga itu terjadi.
Proses livor mortis itu tadi atau lebam mayat.
Itu tadi bisa menyebabkan itu.
Dan itu bisa dibuktikan dan bisa dijelaskan secara medis.
Menurut Koordinator Penegakan Hukum Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo, Ugas Irwanto, warga termakan berita bohong.
Pihaknya akan melakukan tracing karena pasien meninggal COVID-19 justru dibuka dari peti jenazah.
Pemerintah Kabupaten Probolinggo dan Kota Probolinggo masih akan berkoordinasi apakah pengunggah video berita bohong ini akan dilaporkan atau tidak.
Pemerintah daerah mengimbau agar warga tidak sembarangan mengunggah video, foto, atau berita yang berisi kebohongan karena ancaman hukuman penjara 6 tahun Undang-Undang ITE akan menanti.